Hewan khas Lapland, Finlandia adalah rusa kutub.
Selain sebagai sumber daging, rusa kutub juga sempat jadi transportasi utama di wilayah ini.
Bahkan legenda Santa naik kereta salju ditarik rusa yang juga dikatakan hadir di wilayah ini.
Reporter kami mendapat kesempatan merasakan bagaimana naik kereta ditarik rusa kutub.
Ini adalah hewan yang dianggap lambang Lapland, Finlandia.
Rusa kutub atau Rangifer tarandus.
Bagaimana tidak, total penduduk Lapland tahun 2017 adalah sekitar 187 ribu jiwa.
Sementara jumlah rusa kutub lebih dari 180 ribu ekor.
Dulu, rusa sangat penting di Lapland.
Mereka adalah kendaraan, teman perjalanan, sekaligus makanan.
Kalau sekarang, kereta rusa kutub lebih banyak muncul sebagai atraksi wisata.
Nah, ini rusa jantan yang akan
Menarik saya.
Asik juga naik kereta rusa kutub, santai. Lumayan.
Tarikannya kuat tapi tidak terburu-buru.
Benar-benar bisa membuat tidur nyenyak di balik selimut kulit rusa ini.
Kalau naik kereta rusa terkesan santai, beda lagi dengan naik angkutan yang ini.
Ya, kereta yang ditarik anjing husky.
Husky adalah jenis anjing yang jinak dan
Hewan ini dibawa ke Lapland dari Siberia karena kemampuan mereka hidup di suhu ekstrim dan menjadi hewan penarik berkecepatan tinggi.
Walau tampangnya mirip serigala, husky sangat ramah dan mudah berteman.
Kalau turunan sepertinya harus direm.
Saya berani bilang ini adalah salah satu cara paling seru untuk melintasi dataran salju di Lapland.
Oh iya, sebelum lupa.
Perjalanan ini adalah hasil kerjasama dengan Kedutaan Finlandia, Visit Finland, Finnair, dan Kuusamo.